Kamu gimana sih, Doi?
Kamu mulutnya tidak bisa dijaga.
Ya kan emang kita nyari Dede.
Mah aneh, doi.
Ntar Kang Encuy balik lagi ke sini.
Cuy juga cuma sebentar.
Habis beres-beres di rumah.
Langsung balik lagi ke sini.
Kalau gitu cucu pamit ya, Min ya.
Gak apa-apa kan ditinggalin di sini sendirian?
Mimin manis teh harus jaga kesehatan.
Jangan sampai Mimin Manis sakit ya.
Makasih, Kang Encuy.
Ya udah ya, Kang Cuy pulang dulu.

Thank you.
Thank you.
Tapi nanti Ronaldo makan pakai.
Apa ya? Si Inin mah banyakin.
Sambalnya aja.
Awas. Ceng, ceng, ceng, ceng. Ke mana?
Tahu dia tadi belok ke mana ya? Kok ngilang? Ke mana?
Kira-kira, Ceng? Ke kiri apa ke kanan ya? Ceng, kamu kan detektif.
Harusnya kamu tahu. Sana tuh. Kang Dadang, kamu detektif, kamu harus putuskan. Ya udah, Sebentar, sebentar. Saya teh nggak boleh ada tekanan. Sebentar atuh ah. Sana. Kiri. Kiri. Kang, mau beli sabun sampo. Ya.
Sama odol. Ada, bentar, Neng. Ya. Ini. Berapa, Kang? 17.000. Kembalinya, Neng. Ya.
Sami-sami. Ih, kok yang belang-belang.
Dulu. Ah. Itu berhenti dia. Dede cantik. Ini nelfon siapa dia? Halo.
Assalamualaikum, Asobri.
Salam. Ah, tuh jangan noleh ke belakang.
Ada apa? Ada Kang Akum, Kang Dadang, Kang Ido.
Sama Kang Aceng ngikutin Aa. Iya. Aa jangan noleh ke belakang ya.
Cepetan Aa teh puter balik buruan buruan. Iya.
Assalamualaikum, Kang Akum.
Doi, Kang Aceng, Kang Dadang.
Loh, dari mana? Dari situ. Oh gitu. Mau ke mana?
Rame-rame. Mau ini kita teh.
Cari angin. Ceng, emang kita cari angin?
Tadi katanya cari Dede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Sob. Ya.
Halo Om Han. Halo Bu Tuti. Kompak. Maciup. Tuti. Hei, apa Ustadznya aku? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.